Ya, 5 jenazah kecuali jasad Amelia tiba di rumah Dodi Triono yang juga menjadi korban pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Jenazah tiba di Pulomas Residence Blok E nomor 6 Jakarta Timur pukul 3 lewat 10 pagi tadi.
Jenazah dibawa menggunakan 5 unit ambulans dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Awak media yang berada di rumah duka tidak diperbolehkan untuk masuk, namun di luar rumah terlihat tenda putih yang disediakan untuk para pelayat.
Sementara itu jenazah Sugianto dan Tarso yang baru tiba kemudian dibawa menggunakan dua unit ambulans menuju ke Pemalang serta Purbalingga, Jawa Tengah untuk dimakamkan.
Lima orang korban yang kini masih menjalani perawatan di rumah sakit kondisinya berangsur membaik dan juga tentu ini adalah saksi kunci ya atas kasus pembunuhan sadis yang terjadi di Pulomas kemarin.
Nah, untuk mengetahui perkembangan terbaru sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Miladia Rahma di RS Kartika.
Ya, good morning Mila, informasi yang Anda dapatkan pagi ini bagaimana perawatan untuk masing-masing korban selamat?
Ya, good morning Prabu dan juga Daniar. 5 orang korban yang selamat dari tragedi pembunuhan di kawasan perumahan mewah di Pulomas, Jakarta Timur masih dirawat intensif di Rumah Sakit Kartika, tepatnya di lantai 2.
Menurut informasi dari keluarga.
Dan juga dari Komisioner KPAI yang semalam juga sempat mendampingi para korban. Ini ada beberapa poin yang kemudian didapatkan begitu.
Di antaranya Erlinda juga mengatakan bahwa Zanet atau yang biasa disapa Anet yang merupakan anak dari Insinyur Dodi Triyono yang masih berusia 13 tahun ini kondisinya juga masih cukup lemah.
Dia masih mengalami sesak nafas, kemudian selang oksigen dan juga infus masih melekat di tubuhnya.
Nah, Anet sendiri juga sempat memberikan beberapa pernyataan begitu.
Yang kemarin juga sempat disampaikan juga melalui Erlinda atau Komisioner KPAI yang menyatakan bahwa pada saat kejadian ini Anet sempat sebelum kemudian dia dan juga beberapa korban yang lain disekap di dalam kamar mandi yang berukuran cukup sempit.
Dengan ukuran 1,5 kali 1,5 meter, ia sempat dibenamkan dulu di bathtub yang berisi air begitu.
Nah, sampai saat ini pun kami berusaha untuk mengkonfirmasi seperti apa kondisi real dari kelima korban yang selamat ini.
Namun pihak rumah sakit RS Kartika masih belum memberikan ruang bagi kami untuk bertanya.
Tadi saya juga sempat bertanya kepada pihak security juga apakah ada dari pihak humas rumah sakit yang bisa kami mintai keterangan.
Mereka menyatakan belum ada pihak humas yang juga datang hari ini.
Dan menurut pemantauan kami, sedari pagi sekitar pukul 6 kurang waktu Indonesia Barat tadi pagi, ada petugas kepolisian yang juga sudah berjaga di rumah sakit.
Pada saat saya bertanya kira-kira ada berapa kemudian petugas kepolisian yang berjaga untuk mengamankan korban yang selamat.
Mereka tidak mau memberikan petunjuk pasti.
Nah, Daniar dan juga Prabu, ini yang juga menarik, tampaknya memang akses untuk awak media ini juga sangat dibatasi.
Kami hanya bisa melaporkan dari teras Rumah Sakit Kartika saja untuk masuk melalui lobi atau bahkan mungkin mendekati kamar perawatan ini memang masih belum bisa.
Karena memang sejak sore kemarin pihak kepolisian terutama dari Polres Jakarta Timur membatasi betul dan memberikan waktu sepenuh-penuhnya kepada korban yang selamat untuk bisa pulih.
Tapi bicara soal kondisi dari keseluruhan 5 korban.
Kemudian memang kondisinya secara fisik tidak ada luka-luka yang kemudian berat begitu.
Namun secara mental tentu saja kita tahu bahwa disekap selama kemudian lebih dari 12 jam dalam kondisi kemudian exhaust dan lampu dimatikan, ini tentu saja mereka mengalami trauma yang cukup mendalam.
Nah, ini yang kemudian harus terus dipantau perkembangannya.
Dan rencananya pada hari ini penyidik juga akan mendatangkan interpreter kepada Zanet atau Anet untuk kemudian menggali informasi dan juga petunjuk untuk kemudian mentris.
Siapa kira-kira pelakunya, kemudian apa petunjuk yang bisa dihasilkan.
Karena memang Zanet atau Anet ini kita tahu sendiri seperti informasi yang sudah disampaikan, anak kedua dari Insinyur Dodi Triyono ini mengalami disabilitas atau tunawicara sehingga dibutuhkan interpreter untuk kemudian mengumpulkan informasi.
Ya, lima korban ini merupakan saksi kunci tentunya.
Lalu dengan kondisi korban yang sekarang masih tentunya mengalami trauma begitu ya.
Apakah proses penyelidikan masih terus atau akan dilakukan juga hari ini untuk mengungkap misteri pembunuhan ini?
Ya, Prabu, betul.
Prabu, kalau kemudian kami mengumpulkan informasi, kami juga bertanya kepada pihak kepolisian, memang secara pasti kami belum mendapatkan informasi yang valid begitu.
Tapi dari kemudian data teman-teman yang kemarin juga sudah meliput, rencananya memang hari ini interpreter akan didatangkan.
Kalau kita melihat fakta ini kemudian bisa simpulkan bahwa.
Tentu saja proses pengumpulan keterangan atau pengumpulan petunjuk ini masih akan terus dilakukan.
Tapi tentu saja di sisi lain harus melihat kondisi baik secara fisik maupun secara psikis dari para korban ini.
Dan ini juga menarik bahwa kemarin pada saat Erlinda datang ke sini dan menyampaikan kepada teman-teman media.
Ia menyatakan bahwa pada saat kemudian Erlinda datang dan kerabat-kerabat yang lain datang dan Anet sendiri juga semalaman juga ditemani oleh ibu kandungnya.
Yang merupakan istri kedua dari Insinyur Dodi Triyono.
Anet ini cukup, meskipun kondisinya masih lemah, dia cukup aktif untuk memberikan beberapa keterangan meskipun tidak diminta.
Ini artinya kita bisa melihat bahwa pengumpulan informasi dan pengumpulan petunjuk ini masih bisa dilakukan, tapi tentu saja di sisi lain juga harus melihat kondisi.
Jadi saya pikir tampaknya memang hari ini, meskipun saat ini suasananya di Rumah Sakit Prabu masih cukup sepi.
Karena memang kami belum melihat adanya keluarga maupun kerabat yang juga datang menjenguk silih berganti begitu.
Bisa dipastikan bahwa pengumpulan informasi juga akan masih terus dilakukan.
Satu lagi informasi yang juga mungkin penting untuk diketahui, dari lima korban yang selamat.
Empat di antaranya adalah asisten rumah tangga, dua di antaranya Emi dan juga Santi ini adalah ibu anak.
Nah, ibu anak ini juga mas baru bekerja sebentar sebenarnya.
Untuk Santi sudah bekerja 2 tahun di rumah Dodi, kemudian ibunya Emi baru bekerja 2 bulan dan keluarga dari korban sendiri, korban selamat ini Emi dan juga Santi ini.
Yang berasal dari Sukabumi juga sudah datang di sini untuk mendampingi.
Nah, kami berharap kemudian nanti mungkin beberapa saat lagi kita bisa menggali informasi. Setidaknya memang kami tidak bisa masuk ke dalam.
Memang kami tidak bisa mendekati ruang perawatan, tapi setidaknya kemungkinan kita berharap tentu saja ada keluarga yang bisa memberikan informasi kepada kami.
Seperti apa kondisi terakhir dan apakah kemudian pihak penyidik juga sudah mulai mengumpulkan informasi? Prabu. Baik.
Terima kasih Miladia Rahma untuk laporan Anda dari Rumah Sakit Kartika, tempat di mana 5 korban sampai sejauh ini juga masih mendapatkan perawatan intensif.
Memang ya saksi kunci itu dia sedikit demi sedikit tentu saja pihak kepolisian akan menelusuri sebetulnya seperti apa kronologi yang sebetulnya terjadi kemarin ya.
Karena ini sebetulnya sudah disekap ataupun sudah melakukan penyerangan sejak Senin, kemudian baru ditemukan kemarin pada saat ada salah satu teman korban mendatangi rumah korban tersebut ya.